Saya terus terang masih ingat orang tua saya.
Saya nggak ingin orang tua saya sedih. Saya belum.
Saya tetap manusia, tapi bahwa saya maafkan dia.
Saya maafkan, insya Allah sudah ya.
Sambil terisak, Risma memaafkan orang yang dituduh menghinanya di media sosial.
Di kediamannya Rabu siang, Risma menerima surat permohonan maaf dari Zikria.
Risma mengaku walaupun ia telah memaafkan, namun proses hukum tetap berjalan.
Jadi bukan yang lain, saya.
Sebetulnya dulu maunya saya diam.
Tapi nggak bisa karena ada demo, ada macam-macam, sehingga kepolisian terpaksa harus buka.
Saya maunya enggak terbuka seperti ini.
Sebelumnya, Zikria Zatil, seorang warga Bogor,
Melakukan penghinaan terhadap Tri Rismaharini.
Ia mengunggah status di Facebooknya yang berisikan olokan terhadap wali kota Surabaya tersebut.
Dalam pengakuannya, pelaku mengatakan terpancing dengan konten yang kerap ia lihat.
Yang berisi saling olok antar warganet di media sosial.
Ini cukup pelajaran buat saya.
Terlebih lagi kepada Bunda Risma.
Ibu ada kenal dengan Bu Risma?
Nggak kenal. Oke, baik.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kapolrestabes Surabaya mengatakan
Polisi sudah memeriksa 16 orang saksi dan mengantongi 36 bukti untuk terus mendalami kasus ini.
Sedangkan untuk proses hukum.
Nanti akan kami kaji lebih dalam.
Ada prosesnya, ada tahapannya.
Nanti akan ditangani oleh Pak Kasat Reskrim.
Apa pun yang kita share di grup ataupun di media sosial, wajib untuk dipertanggungjawabkan.
Zikria kini telah resmi menjadi tersangka ujaran kebencian dan penghinaan.
Dan ditahan di Polrestabes Surabaya sejak tanggal 1 Februari. Gea Clarissa.